Diduga mengemudi dengan kondisi kelelahan dan mengantuk.
Sebuah minibus berplat nomor B72 CLA terlibat kecelakaan tunggal di ruas jalan tol dalam kota Tomang, Jakarta Barat, Sabtu sore.
Mobil mengalami rusak parah akibat insiden ini.
Dua orang penumpang yang berada di dalam mobil selamat dan tidak mengalami luka.
Kecelakaan ini bermula saat mobil yang dikemudikan warga Kebun Jeruk.
Kehilangan kendali saat melintas dari arah Cawang menuju bandara, menabrak pembatas jalan tol hingga terguling.
Selanjutnya, petugas mengevakuasi mobil tersebut ke unit Laka Lantas Polda Metro Jaya.
Berikut penumpangnya untuk dimintai keterangan lebih lanjut.
Kecelakaan lalu lintas terjadi di ruas Jalan Pantura Ciasem Hilir, Ciasem, Subang, Jawa Barat, Sabtu sore.
Seorang pemotor terjatuh setelah melewati sebuah lubang di jalan.
Pengemudi sepeda motor hilang keseimbangan ketika sepeda motor yang dikendarainya.
Melewati jalan berlubang dari arah Cikampek menuju Pamanukan.
Akibatnya pengemudi tak bisa menahan keseimbangan laju kendaraannya hingga

Korban langsung dilarikan ke rumah sakit Pamanukan untuk menjalani perawatan.
Karena mengalami luka parah di bagian kepala.
Dan kendaraan korban diamankan di Mapolsek Ciasem.
Inilah detik-detik kecelakaan maut yang terekam kamera CCTV milik warga di Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Kecelakaan maut ini terjadi Jumat siang.
Tepatnya terjadi di tikungan Jalan Raya Desa Banyu Urip,
Kecamatan Ujung Pangkah, Kabupaten Gresik.
Kejadiannya persis di depan Mapolsek Ujung Pangkah.
Kedua remaja ini terlihat mengendarai sepeda motor dengan kecepatan tinggi.
Saat di tikungan, sepeda motor yang ditunggangi terpelanting dan menghantam mobil box.
Motor pengendara tergilas dan keduanya tewas seketika di lokasi kejadian.
Dari hasil olah TKP, petugas lantas Polres Gresik.
Kedua remaja yang mengendarai sepeda motor tidak membawa identitas sama sekali.
Tidak menggunakan helm, dan tidak memiliki surat izin mengemudi atau SIM.
Tim Liputan, CNN Indonesia.